Alhamdulillah, Allah sayang sama Neng, dilindungi.
Sopi udah kayak apaan aja semalam.
Sopi teriak-teriak. Sopi ngejar-ngejar Aa Kemet.
Udah sayang, pan udah lewat.
Sopi malu, Mak.
Iya, Mak tahu.
Sopi mau ke Cibarengkok nyariin Aa Ajat.
Untung Sopi kamu tahan.
Sebelum nyamperin lo, si Sopi diajak ngobrol sama bos Ajat.
Gue curiga, makanya gue tahan.
Ada aja di sana.
Terima kasih, Cup.
Buruan deh, lu balik ke rumah Eros.
Kasih tahu semuanya.
Eros pasti mengiranya akal-akalan kita.
Dia kan bisa nanya si Sopi kalau nggak percaya.
Eros tidak mungkin melakukan hal itu.
Mestinya kamu bilang tadi.
Kan tadi Ogut bilang, lu nya marah-marah.
Ini pelajaran buat saya.
Nah iya, pelajaran buat lu.
Jangan pernah motong omongan Ogut.
Jangan berhubungan sama ex.
Tapi itu juga pelajaran yang bagus.
Masuk yuk, Met. Udah dingin.
Lu pikirin deh tuh.
Ini teh pelajaran buat kita.
Kita harus sering nguping.
Laki-laki itu harus selalu diawasi.
Besok kalian cari tahu.
Bukan cari tahu.
Kalau kalian berantem terus, saya kapan ngomongnya?
Besok kalian cari tempe.
Besok kalian cari info.
Gimana hubungan Eros sama si playboy cap kerupuk alot itu.
Besok lu ke rumah Sopi.
Kalau perlu, Sopinya suruh ngomong langsung sama Eros.
Beres di urusan lu.
Tidak mungkin saya melakukan itu, Cup.
Itu akan menyakiti perasaan Eros dan Sophie.
Udah malem.
Mendingan kita tidur.
Lu pasti nemu jalan keluar kok.
Eros memang memaafkan saya.
Tapi dia tidak akan lupa, Cup.
Lu bener juga.
Kesalahan bokap lu 20 tahun yang lalu aja, dia masih inget.
Ingatan ibu saya kuat.
Aku sulit juga lu lama-lama.
Udah ah, aku mau tidur.
Ngapain tutup pintu?
Kan kita mau tidur.
Saya belum mandi.
Belum ganti baju.
Mahal. Nanti saya juga beli. Si Dadang dari dulu ngomongnya gitu terus. Nanti saya juga beli, nanti saya juga beli. Iya. Deh, mendingan teh kamu belajar sama Pak Guru aja.
Mana mungkin belajar sama Pak Guru, Kum. Kan Pak Guru yang kasih soalnya.
Eh, belajar sama Pak Kemet.
Ya deh, bener. Belajar sama Pak Kemet aja ilmunya teh tinggi.
Saya saja bisa jadi pacarnya.
Eh, kamu mah, Ceng.
Ngomongnya pacar-pacar terus.
Loh, tungguin atuh.
Untung semalam Sopi ketemu Aa Ucup, Mak.
Kalau enggak, harga diri Sopi ditaruh di mana?
Sopi udah kayak apaan aja semalam.
Ngejar Aa Kemet.
Pan udah lewat.
Sopi malu, Mak.
Iya, Mak tahu.
Sopi mau ke Cibarengkok nyariin Aa Ajat.
Mau ngasih tahu.
Jangan ganggu Sopi lagi.
Sopi gak mau terlibat sama urusan orang Cibarengkok.
Kalau Abah tahu.
Kamu seperti nggak tahu aja bagaimana.
Takutnya nanti dia ke sini lagi.
Kamu mau Abah bawa golok ke kampung orang?
Kita repot semua.
Apa buktinya kalau Ajat yang nyuruh Sopi?
Tumben. Astagfirullah.
Kalau datang tuh salam, ngagetin aja lu.
Dari semalam dia kusut.
Patah hati kenapa?
Kejadian pasar malam.
Ketahuan ngobrol sama Sopi.
Lu gak nyukur, Ding?
Udah banyak duit lu.
Gunting kodok saya rusak.
Buat nyukur kodok.
Yang megangnya begini.
Nggak gaul nih.
Kodok lu cukur juga.
Ke rumah Bos Ajat.
Bos Ajat nemu buaya.
Kenapa nggak jalan-jalan sama Kemet ke Bogor?
Biasanya mah orang-orang begitu.
Jangan muter muter di kampung aja.
Ngapain ke Bogor kalau
capek mak pak
kamu punggung kalian ini

ya riset biassembang kayaknya